Kalau Pak Mahfud minta izin.
Jadi tidak bisa hadir.
Lalu juga ada Pak.
Kalau saya manggilnya sih Pak Ahok.
Ketika beliau ada dalam tahanan.
Saya suka datang ke tahanannya.
Tapi kok nasibnya nggak bagus ya.
Udah ah, saya manggilnya Ahok aja dah.
Sekarang beliau bersama kita.
Sudah keluar dari pemerintahan.
Oke, sudah ada tugasnya.
Terima kasih.
Terus ada Bu Bintang Puspayoga.
Itu Menteri Perempuan dan Anak.
Menteri Sosial yang cengeng.
Itu Ibu Tri Risma hari ini.
Lalu Pak Abdullah Azwar Anas.
Beliau Dubes Tunisia rupanya kembali untuk hadir di sini.
Lalu juga Pak Heri Ahmadi, itu dubes kita di Jepang.
Lalu Pak Hendrar Prihadi, itu Kepala LKPP.
Dan para senior partai, kader partai, tadi Mbak Puan, saya udah deg-degan aja.
Mbak Puan tuh lebih cengeng dari saya.
Jadi saya tadi ngelihat udah wah wah wah, saya udah gitu aja dalam batin.
Tapi orang Pak Hasto sebelah saya juga langsung sentrap, sentrup.
Yang namanya penggede-penggede partai gitu kok lama-lama jadi cengeng ya.
Nggak perlu cengeng lah.
Ya udah, kesabaran revolusioner.
Jajaran DPP, DPD, DPC partai, tentu terutama teristimewa anak-anakku yang di akar rumput.
Berdiri Satgas Partai ada nggak ya?
Hadirin sekalian yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu.
Rekan-rekan pers yang telah selalu membantu memberikan berita yang saya banggakan.
Syukur Alhamdulillah Rakernas kelima PDI Perjuangan dapat berjalan baik.
Di bawah spirit yang saya ajarkan sebagai api perjuangan.
Jadi itu mau saya jadikan tradisi, siapa yang disiplinnya kuat.
Jadi bukan hanya dari absensi saja.
Dari mereka keseriusannya dan lain sebagainya.
Kami berikan sebuah penghargaan.
Ke seluruh pemikiran juga telah dicurahkan.
Saya dapat laporan terus dari Pak Hasto meskipun saya tidak di lapangan.
Karena saya juga memantau terus.
Kesemuanya mencerminkan posisi historis PDI Perjuangan memang sebagai partai nasionalis Soekarnois.
Partai terus bergelut dengan problematika rakyat dan selalu harus menjadi suluh bagi masa depan bangsa.
Saya bilang pada waktu diskusi ada sekjen.
Dengan ada juga acaranya.
Jadi berapa kabupaten, Pak Sekjen?
Nah, melewati kabupatennya.
Alhamdulillah sampai ke sini dan ini tidak dimatikan.
Lalu nanti ditaruh di sekolah partai.
Untuk terus bisa mengingatkan kita.
Kalau semangat juang itu harus selalu membara.
Indonesia lahir dengan sebuah konsepsi.
Yang namanya negara paripurna.
Ini sangat sering dilupakan.
Bahwa sebenarnya dalam tinjauan visionernya Bung Karno.
Bahwa suatu saat yang namanya negara itu akan bisa.

Nah, terutama makanya mengapa saya.
Untuk khusus PDI Perjuangan.
Dalam mengenalkan lagu Indonesia Raya tiga stansa.
Karena setelah saya ulang dengar, dengar, dengar.
Itu betul-betul merefleksikan.
Masa lalu, masa sekarang, dan masa depan.
Yang akhirnya tujuannya adalah negara paripurna.
Sehingga semua sebetulnya harus meresapi.
Bisakah Indonesia itu menjadi Indonesia Raya?
Manusia Indonesia yang telah diproklamasikan.
Pada kemerdekaan kita 17 Agustus 19.
Spirit ini tidak boleh kendor.
Mengandung tekad kuat untuk berani meletakkan nasib bangsa dan tanah air.
Di tangan kita sendiri.
Bukan di tangan penjajah.
Bukan di tangan penguasa.
Bukan di tangan mereka yang sangat pragmatis.
Rakyat Indonesia itu adalah warga negara yang merdeka.
Bukan merdekanya itu menjadi liberal, kapitalisme.
Makanya tolong diajarkan kepada rakyat.
Rakyat tuh perlu pertolongan loh.
Mereka haus akan sebuah guidance.
Benernya kalau milih pemimpinku piye toh?
Masa saya bisa jawab gitu kalian?
Makanya pemimpin itu adalah harus merasa.
Dia tuh bagian anak bangsa loh.
Jadi aduh, jangan deh tidak percaya diri.
Dan mudah silau oleh kemajuan bangsa lain.
Maka sama artinya dengan mengubur mental merdeka bangsa.
Kan ibu-ibu kalau yang tadi saya bilang mejeng.
Lah ngopo to kaya enggak no bahasane?
Lebih baik kalau memang mau.
Enggak, itu biarin miliknya orang Korea.
Kan kita punya sendiri.
Agar kemerdekaan tuh bisa apa?
Bung Karno telah meletakkan Pancasila.
Beliau itu menurut saya.
Kelihatannya ada untungnya.
Keadaannya itu kan sepi gitu loh.
Berdialognya itu tidak langsung.
Kok akhirnya dipilihnya Pancasila?
Menyatukan seluruh komponen bangsa.
Orang Indonesianya sendiri.
Tuh Pak Nurdin dia ketawa deh.
Lah kalau umpamanya harus digempur gitu.
Dulu kan Bung Karno jelas loh.
Namanya Republik Indonesia digempur loh.
Kalau di create-create kayak gini.
Gak ada guna itu reformasi lah.
Kalau Bung Karno selalu ngajarinya apa?
Masuk lagi sebagai mata air kehidupan.
Dari pembukaannya saja terkandung hakikat kemerdekaan, cita-cita bangsa, dan tujuan.
Rumuskan dengan baik, relevan hingga saat ini dan tetap menjadi daya penggerak kemajuan Indonesia.
Raya kita. Indonesia Raya, kata itu luar biasa loh menurut saya. Kok bisa ngambil Indonesia maunya?
Gimana? Raya. Raya tuh gede banget loh. Pembumian ideologi bangsa dan konstitusi.
Negara dilakukan melalui jalan Trisakti. Namanya aja Trisakti. Tri itu tiga. Nah, sakti. Jadi
Oh, bisa, bisa dilakukan, yakni berdaulat di bidang politik. Apa maksudnya? Supaya kita menjadi.
Negara merdeka berdaulat. Jadi tidak lagi mau dijajah, itu di bidang politik. Berdiri di atas kaki.
Sendiri di bidang ekonomi, bisakah? Bisa. Kenapa? Potensi kekayaan yang namanya bahan pangan kita.
Luar biasa. Berkepribadian dalam bidang kebudayaan. Makanya tadi saya singgung.
Mosok sih hanya bilang cinta aja mesti apa tadi saya aja mau kaku banget, saranghae saranghae gitu.
Udah kalau kapan-kapan ketemu gitu, kalau perempuan ngono yo terus ndelok wong.
Ganteng gitu, langsung aja gitu. Saya cinta padamu ngono be. Engko sing.